Dan yang ngomporin si Muhyiddin lagi.
Si Muhyiddin tuh emang bener-bener hatinya berbulu domba.
Dia pergi haji dua kali juga bukan ngelilingin Ka'bah tuh manusia.
Ngelilingin peti telur.
Kagak ada puasnya tuh manusia.
Mau ngegerecokin rumah tangganya Haji Sulam.
Apa perlu gua laporin sama si Sulam nih?
Tapi ntar gua disangka setan tukang ngadu lagi ya.
Justru yang jadi setannya itu si Muhyiddin.
Si Saipul sama Haji Sulam cuma jadi korbannya.
Tapi sekali-sekali sih boleh tuh manusia kita gecek.
Tapi Dar, kita mesti harus ngatur strateginya.

Abang punya makanan enak-enak deh.
Bagi-bagi ya sama teman-temannya ya semua ya.
Udah selesai ngajarnya?
Bang Rahmadi masih nungguin Rum.
Emangnya nggak ada kerjaan di kantor?
Kalau kesibukan sih selalu ada, Rum.
Tapi kalau buat kamu.
Abang luangin waktu.
Abang anterin kamu pulang ya.
Nggak usah, Bang.
Kalau kamu memang masih ada keperluan lain.
Biar abang anterin.
Nggak usah.
Rum, Abang mau minta izin sama kamu.
Abang dapat tugas keluar kota.
Di daerah Bekasi.
Mungkin nginapnya sekitar satu malam.
Sama Mbak Rere.
Dia kan partner kerja abang.
Berduaan aja sama dia.
Terserah Bang Robi aja deh.
Kok gitu sih, Rum?
Gimana abang mau kerja?
Ya terus sekarang mau gimana lagi?
Itu kan emang tugas kantor, kan?
Ada apa sih, Rum?
Rom, abang ini bukan paranormal.
Kalau ada apa-apa.
Biar abang ngerti.
Bang, Rum nggak tahu ya.
Apa emang gak mau ngerti perasaan Rum?
Maaf, Bang. Rum harus pergi.
Jadi anterin Rum pulang kan?
Bang Robi mau kerja.
Duluan ya. Assalamualaikum.
Kenapa sih kamu jadi marah gitu?
Yang sabar ya.
Berarti ada waktu lowong.